Diam, diam, diam, diam, diam. Ngapain? Diam semua, diam semua. Kirain mah cakep-cakep. Para pelaku ini.
Mengundang dengan menggunakan.
Media sosial, baik itu Twitter.
Maupun Instagram kepada masyarakat. Bagi masyarakat yang
Berkeinginan agar memberikan ya uang terlebih dahulu sebesar 1 juta rupiah.
Sehingga akan ditentukan hari dan tempatnya.